Segala penyakit ada obatnya.
Iya, Bang. Aduh, aduh, aduh, Bang. Aduh.
Kalau mau sembuh, lu kudu pasrah sambil berdoa.
Aduh, Pak. Aduh, Masya Allah.
Pasrah, biar lemes.
Sakit banget, Bang. Aduh.
Kalau sakit lu kudu senyum sama gembira.
Kenapa mesti senyum sama tertawa, Bang?
Kalau kagak begitu, lu nggak bisa nikmatin.
Kalau sakit, tahan ya.
Kusarankan sama kau, Pur.
Kalau kau mengejar cewek.
Jangan pernah berhenti sebelum kau dapat itu cewek.
Saya jadi semangat lagi, Bang.
Lu mendingan anterin Tisna.
Kasian, nganterin ke tukang urut.
Kenapa rupanya si Tisna?
Harus segera dikusu itu.
Udah sono pergi, Pur.
Kenapa nggak lu aja sih yang nganterin?
Gue mau nyari timun suri pesanan bini gue.
Sudah cepatlah.
Kasihan itu si Tisna.
Eh, gimana gue mau masuk?
Gue itu ke sini mau bawa lu ke tukang urut.
Bukan mau debat.
Oh, ya bentar.
Terus pas pulang saya ketemu ojak. Terus saya.
Ceritanya nggak usah dari awal.
Kamu mah tega, Pur.
Bang, timun suri atuh.
Ya. Tar dulu deh, yang ini aja, Bang.
Sekarang 20.000, Bang.
Ya gitu dah. Naik mulu, turunnya kagak.
Jadi nggak nih?
Bukan bini saya mau, mas saya males ini.
Pur, pelan-pelan atuh.
Ini pelan, Tis.
Kecepatan kamu pasti 60 km per jam.
Mana berani gue kenceng-kenceng gitu.
Ini 59 km per jam.
Nah, itu benar.
Nih, mak bawain bihun buat lo buka puasa.
Kok Emak tahu?
Tati baru aja mau nelfon Bang Ojak minta dibeliin bihun buat buka.
Iya, Tati juga tahu kalau Bang Ojak suka bihun.
Terus laki lo punya duit nggak buat ngebelinya?
Itu yang Tati belum tahu.
Kalau enggak, kenapa lo jawab?
Saya mau ngojek dulu, Pak.
Kalau udah, lu SMS gue aja ya.
Pur, jangan tinggalin saya, Pur.
Saya ikut, Pur.
Udah mau maghrib nih.
Mak pulang aja ya.
Mak buka di sini aja.
Bang Ojak lagi beli timun suri buat bikin es.
Kalau cuma timun suri doang mah.
Emak juga bisa beli sendiri.
Kan sekarang Bang Ojek yang beli, jadi emak nggak usah beli.
Buka di sini aja ya.
Ibarat kata, kalau ikan ada durinya.
Kalau penyakit ada obatnya.
Oh, tadi abis angkat beras karung, langsung sakit.
Berarti lo yang salah.
Kok saya bukan berasnya, Bang?
Lu kudu tahu kalau ngangkat beras itu ada caranya.
Ambil posisi yang benar, baca bismillah, baru angkat.
Oh, begitu, Bang.
Bukan cuma begitu.
Emang harus begitu.
Tuh.
masya allah bang
Kamu tukang ojek?
Ini udah mau buka puasa.
Segala penyakit ada obatnya.
Aduh, aduh, aduh, Bang.
Kalau mau sembuh, lu kudu pasrah sambil berdoa.
Aduh, Masya Allah, Bang.
Gue bilang pasrah, jangan ditarik.
Aduh, ah, aduh, aduh.
Pulang ke rumah.
Lah, itu apaan?
Timun suri lah.
Ke rumah lo.
Buka puasa bareng di rumah lo, pakai timun suri.
Aduh, Masya Allah.
Kalau sakit lu kudu senyum sama gembira.
Kenapa mesti senyum sama tertawa, Bang?
Kalau sakit, tahan.
Udah sembuh kan?
Kalau masih sakit, berarti dosa lo ngalingin lo buat sembuh.
Sudah sembuh, Bang.
Kalau udah sembuh, lu kok ngomongnya nggak sambil ketawa?
Sudah sembuh, Bang.
Assalamualaikum.
sudah sembuh bang
Hehe.
kamu tadi teman teman
terima kasih bang ya
ih aku kayak terserah
aku juga kayak terserah
Jadi bisa buka puasa bareng.
Buka puasanya cuma timun suri.
Pasti udah enakan.
Udah enakan, Bang.
Tapi belum sempurna nih.
Udah, Bang, udah enakan.
Udah gak berasa sakit kayak tadi.
Kalau hari ini nggak ada masalah.
Lo bisa sembuh kayak semula.
Lu nggak percaya? Masya Allah, Pak.
Saya manggil teman saya dulu, Bang.